Bisa handphonenya. Iya maaf, Tante kelupaan bawa handphone. Handphone.
Lagi main di kamar sama anak-anak. Oh, iya. Kita ke sana yuk. Rena, makasih ya. Ketemu Bella dulu ya. Ayo cepet yuk. Ya, yuk. Bella. Bella. Bi, boleh bawa anak-anak keluar dulu?
Aku akan suruh anak buahku menggali kuburan ini.
Aku akan ambil sampel rambut mayatnya.
Untuk tes.
Aku ingin tahu.
Siapa yang sebenarnya dikubur di sini?
Atau orang lain?
Gali kuburan itu.
Tapi jangan sampai orang curiga.
Pura-pura aja gali kuburan di samping itu.
Lebih baik aku awasi aja dari jauh.
Jadi kalau ketahuan,
siapa yang ada di dalam kuburan
sampai saya sudah beri pk terima

Itu kan kuburan Afif. Kok pada ada yang bawa pacul?
Ya ampun Sylvia, mereka gali kuburannya Afif.
Ayo kita cegah mereka. Enak aja.
Bella, ya ampun, syukurlah kamu udah pulang.
Reno, kamu tolong telepon mama ya, kabarin Bella udah pulang.
Soalnya dia lagi keluar nyariin Bella.
Jadi mama pergi juga.
Siapa yang gali kuburan? Ini lagi buat lubang baru, Bu.
Tuh. Bohong, kalian pasti penjahat.
Mau menggali kuburan anak saya, ya kan?
Iya. Kalau kalian mau gali, itu harus ada kuncennya.
Sekarang mana kuncennya?
Nggak bisa jawab kan, berarti kalian itu bohong.
Pasti dia mau ke kuburannya Afif.
Tapi kalau mama mau ziarah, kenapa nggak suruh aku untuk nganterin ya?
Mama ketinggalan. Tapi itu siapa yang nelpon ya?
Kenapa tiba-tiba perasaan aku gak enak ya?
Jangan-jangan ada sesuatu sama mama.
Aku harus nemuin mama.
Mama nggak bisa ditelepon kenapa ya?
Kita kena basah. Gimana?
Kita sikat aja nih mama.
Sama perempuan ya? Hah? Awas, awas. Udah. Eh, kalian mau ke mana?
Kabur lo! Hei! Sylvia, saya
Ngapain sih bela-belain Sylvia?
Pergi lagi dia.
Gavin, kamu ngejar siapa sih?
Tangan udah luka, ngapain sih kamu kejar mereka? Kamu kenal?
Aku nggak tahu, Ma. Tapi aku yakin kalau mereka punya niatan yang jahat, Ma.
Pasti mereka itu jahat banget. Ada hubungan apa sih sama Afif?
Lebih baik sekarang kita obatin dulu ya tangan kamu ya.
Sambil nunggu Tante Sahira.
Yuk ke mobil yuk.
Tangannya abis luka si Gavin.
Tumben ada apa ya?
Aku tadi nyariin tante juga.
Aku teleponin gak bisa handphonenya.
Iya maaf, Tante kelupaan bawa handphone, handphone lagi di charge di rumah.
Ada apa ya Reno ya?
Bella udah ketemu.
Sekarang lagi main di kamar sama anak-anak.
Rena makasih ya.
Boleh bawa anak-anak keluar dulu?
Mama mohon kamu jangan pergi-pergi lagi.
Kami semua itu khawatir sama kamu, Bella.
Kamu dari mana sih?
Kami berdua nyariin kamu ke mana mana.
Sampai ke kuburan Afif.
Kamu juga nggak ada.
Sebenarnya kamu ke mana sih?
Tapi aku pergi untuk cari Afif.
Karena aku yakin Afif masih hidup.
Kamu jangan terus-terusan seperti ini, Nak.
Kamu lihat sendiri kan jasadnya Afif.
Bukti-bukti semua menyatakan.
bahwa itu ada alvin
Bahwa itu adalah Afif.
Mobilnya kebakar, meledak.
Jadi Afif udah meninggal.
Kamu harus bisa menerima itu, Nak.
Apa Mama susah untuk percaya kalau Afif itu belum meninggal?
Mama juga gak bisa menerima kenyataan ini.
Tapi Mama harus bisa menerima.
Bahwa Afif sudah meninggal.
Walaupun berat, Bella.
Kita harus bisa menerima bahwa Afif itu sudah meninggal.
Ini semua udah takdir.
Kamu harus ikhlasin semuanya, Bella.
Kamu gak boleh seperti ini.
Kamu harus ikhlas.
Yang sekarang kamu pikirkan adalah anak-anak.
Kasian mereka, Bella.
Adiknya Siva juga nangis.
Kasian mereka membutuhkan kamu.
Kamu jangan seperti ini, Bella.
Kamu lihat anak-anak kamu tuh masih kecil.
Tadi aku lihat ada Om Rafiq di kuburannya Afif.
Dia pasti merencanakan sesuatu.
Tapi apa yang direncanakan?
Apa yang kamu rencanakan, Cynthia?
Nggak usah teriak-teriak.
Rencanakan apa sih maksud kamu?
Aku gak ngerti deh.
Kenapa sih kamu harus kasar kayak gini sama aku, Gavin?
Kamu jangan mikirin macam-macam.
Mama pulang dulu ya.
Sylvia, saya pulang dulu ya.
Apaan sih? Dasar cerai kamu ya sama Cynthia.
Kalian berdua, jawab pertanyaan aku.
Apa yang kalian berdua rencanakan sama Om
Jawab!
Apa sih? Aku gak ngerti maksud kamu.
aku gak ada rencana apa apa pun raffin
Ini Sylvia, dia kacau kasar sekali sama Cynthia.
Sekarang gini ya.
Kamu maksudnya curiga sama Cynthia?
Aja kamu tuh.
Berdua gak tahu kan?
Kalau tadi siang.
Ada dua cowok yang mau mukul Mama Sylvia dengan sekop.
Ada orang yang mau mukul Sylvia dengan skop.
Jadi kamu berpikir bahwa orang itu suruhan.
Gitu. Hey, hello.
ngajak kamu tuh
Sembarangan ya.
Cok kamu tuh ngawur. Sini, kita tinggal di sini.
Keterlaluan kamu, Gavin.
Aku belum selesai ngomong, Cynthia.
Mama lihat sendiri kan?
Itu dia kenapa aku tuh gak mau nikah sama Reno.
Pasti Reno bakal bawa aku pergi dari rumah ini.
Udah tenang aja.
Gavin pasti ngejagain mama ya.
Tetap aja aku nggak bisa tinggalin mama di sini sama mereka.
Ya udah aku samperin.
Gak ada satupun yang terlewat.
Tapi kenapa kamu masih belum bisa ditemukan, Afif?
Kalau kamu masih hidup.
Kamu jangan nangis terus.
Afif udah tenang di alam sana, Bella.
Melarang kita untuk terlalu bersedih karena ditinggal seseorang meninggal.
Itu nggak baik, Bella.
Kehidupan kamu harus berlanjut.
Dan anak-anak kamu butuh kamu.
Udah ya, kamu jangan nangis terus.